Masih ingat dengan lagu Mulanya Biasa Saja atau Simfoni Rindu?
Ya, itu adalah sejumlah lagu yang dipopulerkan oleh Meriam Bellina.
Salah satu artis JK Records yang akan tampil dalam Intimate Concert Senandung Rindu.
Yang akan digelar bulan depan di Jakarta.
Ditemui di sela-sela latihannya, Meriam yang akan tampil membawakan 4 lagu.
Mengaku kangen sekali menghibur penonton dalam sebuah konser.
Meski mengaku ada kupu-kupu dalam perutnya.
Namun Meriam yakin dengan latihan yang dijalani,
Serta dorongan energi yang didapat dari penonton.
Ia akan merasa seperti kembali ke habitatnya ketika kembali naik ke atas panggung.
Konser ini juga disebutnya sebagai ajang reuni dengan artis JK Records lain yang akan tampil bersamanya.
Seperti Obbie Messakh, Dian Piscesa, Heidi Diana,
Dan Chintami Atmanegara, serta Marcel Siahaan dan Lucky Octavian.
Kita kumpul, kita nyanyi sama-sama, kita melepas kangen, melepas rindu sama-sama.
Dan kita bernostalgia dengan lagu-lagu lawas.
Pasti banyak sekali yang masih ingat dan kangen lagu-lagunya.
Terutama yang seusia-usia saya.
So come and see us di Senandung Rindu tanggal 3 Juni.
Menyampaikan tidak mudah untuk mengumpulkan artis ternama JK Records di atas satu panggung.
Yang terakhir dilakukan sekitar 25 tahun yang lalu.
Jadi mereka terakhir konser nyanyi bareng satu panggung itu tahun 88.
Dulu waktu itu keliling Jawa, konser musik juga.

88 terakhir mereka nyanyi bareng.
Ini buat saya itu sejarah banget.
Karena susah ya.
Anak-anak juga stres sih ngurusnya.
Maksudnya karena aduh ini jadwalnya nggak bisa, ini nggak bisa, ini nggak bisa gitu.
Cuman akhirnya ketemu-ketemu juga sih.
Bagi Anda yang kangen melihat penampilan Meriam Bellina dan kawan-kawan,
Jangan lewatkan kesempatan menyaksikan Intimate Concert Senandung Rindu.
Yang merupakan kolaborasi event CNN Indonesia dengan JK Records.
Anda bisa bergabung dan menyaksikan langsung penampilan musisi lainnya.
Seperti Obbie Messakh, Dian Piscesa, Hedi Diana, Chintami Atmanegara,
Marcel Siahaan dan Lucky Octavian di gelaran Senandung Rindu.
Jangan sampai kehabisan dan dapatkan tiketnya di event.detik.com.
Tim Liputan CNN Indonesia.